Kita ke informasi lainnya kali ini terkait pengganti Kepala BNN Budi Waseso.
Yang menyerahkan sepenuhnya keputusan ini kepada Presiden Joko Widodo.
Ya, terkait siapa calon penggantinya, ini nanti kabarnya akan direkomendasi oleh Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Hal tersebut dikatakan oleh Kepala BNN Budi Waseso di Kementerian Keuangan.
Bahwa Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Menurut Budi, dirinya tidak berwenang untuk mengajukan surat rekomendasi pengganti Kepala BNN.
Sementara itu terkait nama Deputi Pemberantasan BNN Irjen Arman Depari dan lainnya.
Budi kembali menyerahkan kepada keputusan Presiden.
komitmen yang kuat agribilitas yang jelas sehingga dia bisa terus bekerja
Integritas, punya komitmen yang kuat, ya, kredibilitasnya jelas, ya, sehingga dia bisa terus bekerja. Tadi seperti yang disampaikan oleh Komisi 3, ada jaminan bahwa orang itu tidak mudah terkontaminasi.
Masa jabatan Kepala Badan Nasional Narkotika Komjen Budi Waseso hanya tinggal sebulan lagi.
Pada Maret mendatang, Budi akan segera memasuki masa pensiunnya.
Sebelumnya ditemui pada kesempatan berbeda, Budi mengaku dirinya sedang menyiapkan laporan pertanggungjawaban.
Sebagai Kepala BNN kepada Presiden.
Selanjutnya, Budi menyatakan belum memiliki rencana mengisi masa pensiun.
Namun yang pasti, ia menyebut tidak akan masuk ke partai politik. Enggak lah, saya bukan kader parpol, jadi tidak mudah lah. Menjadi kader parpol itu sulit. Jadi kalau ujuk-ujuk jadi juga nggak akan bagus ya. Jadi saya kira kita
Profesionalisme saja lah ya. Kalau nanti ada yang membutuhkan saya sesuai dengan bidang saya, kemampuan saya, saya mau. Tapi kalau saya tidak sesuai bidang dan kemampuan saya, janganlah.
Itu kan pekerjaan-pekerjaan mubazir ya, tidak ada manfaatnya, jangan.